Ayo, sekarang waktunya Pak De untuk ganti baju.
Buka dulu baju Pak De.
Ini kan pundak.
Maksudnya supaya makin bersih. Tadi ya keteknya. Waduh. Assalamualaikum.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam amat sangat melarang kita memiliki sifat pendendam.
Rasul mengajarkan kepada kita.
Bagaimana caranya memaafkan orang yang berbuat zalim kepada kita.
Sebagaimana Rasul sampaikan.
Atau memberi maaflah terhadap orang-orang yang menzolimi.
Ketika Rasul berjalan dari rumah.
Hampir tiap hari.
Losur dilempar dengan kotoran.
Dilempar dengan kotoran.
Dilempar dengan kotoran.
Tapi apa yang dilakukan oleh Rasulullah?
Dan membalasnya dengan doa.
Ketika kita memaafkan orang lain.
Maka Allah Subhanahu wa taala akan menambah-nambah kemuliaan buat kita semua.
Apa yang Ustadz sampaikan ini.
Bisa menjadikan kebaikan buat kita semua.
Iya, anak-anakku tersayang.
Jadi benar sekali apa yang dikatakan oleh Ustadz Abe.
Dan salah satu contohnya pun ada.
Kalian kenal semua dengan Pak Wira?
Jadi Pak Wira itu berbuat zolim.
Terhadap perkebunan Kunan.
Dan akhirnya Pak Wira.
Sekarang mendapatkan balasannya.
Dan sekarang beliau mendekam di dalam penjara.
Dan ini semua juga berkat dari teman-teman kalian juga.
Yang bernama Haikal, Dodot, dan Asun.
Mungkin kalau tidak ada Haikal, Dodot dan Asun.
Pak Wira belum tentu bisa ketangkep.
Jadi selamat ya untuk Haikal, Dodot dan Asun.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Gitu aja dibanggain.
Gak usah lebay.
Seharusnya kamu bangga.
Karena teman-teman kamu seperti Haikal dan kawan-kawan.
Bisa memberikan sesuatu yang sangat mulia.
Dan apa yang dilakukan oleh Haikal dan kawan-kawan.
Perlu kita contoh.
Jangan kita sebagai santri memiliki sifat iri dan dengki.
Jangan diulangi ya.
Mudah-mudahan kita semua dilindungi oleh Allah.
Amin ya robbal.
Capek banget badan.
Iya nih, badan kita rasanya mau rontok gara-gara tadi siang.
Biar capeknya hilang.
Mending kita orang tidur aja yuk.
Eh, Sobri kok nggak ada ya?
Dia orang di mana sih?
Iya, palingan dia juga pipis.
Jangan lupa.
Matiin sound.
Dia orang kan belum datang.
Kita baca doa dulu yuk.
Kalian jaga sini.
Nanti kalau ada Ustadz Musa atau Ustadz Ridwan yang lewat.
Kalian kodein aku ya.
Assalamualaikum, Pak De.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Alhamdulillah, Pak Ustadz, udah agak mendingan.
Udah agak mendingan ya.
Udah, kaki udah normal.
Pinggang juga udah rata, udah.
Udah enak ya.
Ustadz, ini saya bawain lap bersih.
Nih bajunya Pak Ustadz.
terima kasih terima kasih terima kasih
Paling bisa aja ya Pak de ya.
Pak De, kalau gitu kita pamit ya.
Pakde, ayo sekarang waktunya Pakde untuk ganti baju.
Buka dulu baju Pak De.
Ustadz, ini kan pundak.
Oh iya maaf, maksudnya supaya makin bersih.
Pakde angkat keteknya.
Indra.
Kita mau operasi di mana?
Kok di belakang pada ya?
Bajunya udah bener.
Ini tinggal begini.
bantu saya salam masyarakat
Bye.
Mereka berdua lagi pada ngapain ya?
Hadi, Indra, kalian ngapain malam-malam ada di sini? Ini kan bukan kamar kalian. Ini.
Ustadz, apa? Iya, apa namanya tadi kita tuh belum ngantuk, belum ngantuk, belum ngantuk. Oh, belum ngantuk ya? Iya.
Ya udah, mendingan sekarang gini, kalian berdua kembali ke kamar kalian terus istirahat ya. Tapi.
Kalau memang kalian berdua tidak bisa tidur, kalian manfaatkan waktunya untuk membaca Al-Quran.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kok lampunya masih nyala ya?
Semuanya udah kelar.
Sekarang tinggal dielap-elap.
Buat masuk lemari.
Biar kagak ada airnya.
Eh, diem diem pade.
Pakde ntar belakangan.
Ntar juga saya lapin.
Ya, kalau dia mah putih cepet.
Kalau Pakde, aduh tenang.
Ini kan waktunya Pakde.
Saya merata kerjaan saya, Pak De.
Jadi gerah banget ini.